Dinas Pariwisata DKI Jakarta menyiapkan agenda wisata dan hiburan bagi atlet dan ofisial Asian Games 2018 yang berlaga di Jakarta.
Salah satu agenda wisata yang disiapkan adalah wisata seni budaya.
Di mana para delegasi asing Asian Games ini diajak menyaksikan pertunjukan wayang orang di gedung pertunjukan wayang orang Barata, Senen, Jakarta Pusat.
Sejumlah atlet dan ofisial Asian Games 2018 yang berasal dari Pakistan dan Thailand.
Menikmati penampilan Sendratari Ramayana berjudul Sinta Hilang.
Yang dibawakan kelompok wayang orang Parata pada Sabtu sore.
Ini merupakan pertunjukan kedua pada hari itu.
Setelah pada Sabtu pagi, atlet dari Filipina, Mongolia, dan Uzbekistan disuguhi tarian tradisional Jawa.
Sekaligus menjajal langsung alat musik gamelan.
Ini merupakan upaya pemerintah Provinsi DKI Jakarta untuk menyambut para atlet yang berlaga di Asian Games.
Sekaligus sebagai misi untuk memperkenalkan budaya Indonesia.
Para atlet pun menyambut baik kesempatan ini.
Bahkan mereka tidak ragu-ragu untuk menjajal alat musik tradisional gamelan.
This is very interesting. This is my first time watching the traditional Indonesian art performance. I heard that Indonesian had a lot of different art performance because there are so many legends, so many diversity.
And yes, I'm looking forward to watch some others in Indonesian performance.
Paguyuban Wayang Orang Barata menyambut baik para delegasi olahraga dari negara-negara Asia tersebut.
Mereka sengaja membawakan penggalan kisah Mahabharata karena hampir setiap negara di Asia.
Khususnya India dan Thailand, telah mengenal baik kisah ini.
Mereka pun berharap wayang orang semakin dikenal di Asia.

Kedatangan para atlet, saudara-saudara kita atlet Asian Games se-Asia ini.
Barangkali yang belum mengerti bahwa Indonesia punya wayang.
Dan wayang ini selalu membawakan cerita yang sumbernya dari India.
Yaitu Mahabharat yang dikarang oleh Vyasa dan Ramayana oleh Walmiki.
Jadi ada kesamaan cerita.
Cuman apa.
Penampilannya berbeda.
Jadi barangkali kalau kita melihat dari sana-sana kita serap.
Barangkali kita yang punya itu ada mereka serap juga.
Inilah wayang Indonesia.
Dan wayang kan sudah diakui dunia.
Selain wisata seni budaya, pemerintah Provinsi DKI Jakarta juga menyiapkan agenda wisata sejarah dan wisata belanja.